Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP mempertimbangkan akan melayangkan gugatan kepada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Arief Poyuono.
Yang menyebut bahwa PDI Perjuangan tidak ubahnya seperti Partai Komunis Indonesia atau PKI.
Arief Poyuono mengatakan keputusan RUU Pemilu yang disahkan di parlemen beberapa waktu lalu dituding menjadi upaya Presiden Jokowi dan PDIP untuk menipu rakyat.
Arief menyebut PDIP wajar jika sering disamakan dengan PKI karena sering membuat lawakan politik dan menipu rakyat.
Sekjen DPP PDIP, Hasto Kristiyanto menegaskan pernyataan itu berlebihan. Partainya bersama tim hukum akan memfinalisasi kajian hukum dan jika diperlukan akan melayangkan gugatan.
Yaitu sebuah pernyataan yang berlebihan. Kami adalah partai berdasarkan Pancasila. Ada kemungkinan kami lakukan gugatan terhadap yang bersangkutan.
Sehingga dalam menyampaikan wacana, setiap pribadi, setiap pemimpin itu seharusnya berhati-hati.
Karena apa pun menjadi politisi itu harus punya disiplin dalam berbicara, disiplin dalam bertindak.
Sebelumnya komentar tersebut dilontarkan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyuono.
Arief mengatakan bahwa terkait presidensial threshold 20%, langkah PDI Perjuangan sama saja menipu rakyat.
Ya, dilansir dari berbagai media online, langkah yang diambil Joko Widodo dan PDI Perjuangan serta antek-anteknya sama saja membohongi masyarakat.
Dan kurang sampai otaknya tentang sebuah arti hak konstitusi warga negara dalam berdemokrasi.
Jadi wajar saja kalau PDI Perjuangan sering disamakan dengan PKI.
Inilah kutipan yang disampaikan oleh Arief Poyuono yang kami rangkum dari berbagai media.